Siapa yang telah menyebarkan fitnah pada kita ini?
Tuh, tuh, tuh.
Tuh, tuh, tuh.
Kemarin dia ngasih kita kecoa.
Nah, sekarang dia kasih virus flu burung.
Jadi orang kayak dia nggak bisa kita diemin, Bu.
Bila perlu kita usir dia.
Injek-injek dia.
bapak aku cari buang buang
Ya Allah, Pak.
Kasihan anak kita, Pak.
Hamba ya Allah.
Alhamdulillah, akhirnya saya bisa membelikan susu buat anak saya. Terima kasih ya Allah. Itu dia si brengsek.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Sabar ya, Nay.
Kita ke rumah bapak aja ya, Nak ya. Sabar ya.
Puas kalian! Kalian boleh puaskan pukul saya. Tapi jangan buang susu anakku. Ada apa ini, Pak? Kenapa kalian main hakim sendiri?
Pak RT, tukang mie ayam ini pantas kami hajar.
Karena dia telah merusak, menyebarkan virus flu burung di kampung kita ini, Pak RT.
Pak RT.
Kalian tahu dari mana semua ini?
Nina, Pak RT, salah satu warga kita terjangkit virus flu burung.
Setelah memakan mie ayam buatan dia.
Betul, Pak RT.
Nina itu bukan sakit flu burung. Dia sakit epilepsi.
Ya, sekarang pun dia sudah sadar.
Kalau kalian tidak percaya, boleh lihat ke rumahnya sekarang.
Dia mengalami pendarahan yang sangat serius.
Karena tidak menjaga kondisi tubuhnya saat proses melahirkan.
Jadi bagaimana, dok?
Kami akan segera melakukan operasi.
Kalau tidak, istri Bapak akan segera meninggal.
Berapa biaya operasinya, dok?
Kurang lebih 5 juta rupiah.
Tolong Bapak segera lunasi administrasinya.
Agar kami juga akan segera melakukan operasinya.
Lakukan saja operasinya, dok.
Saya sudah mengurus administrasinya.
Iya, Pak, betul.
Saya adalah orang yang pernah Bapak tolong.
Saya baru mengucapkan terima kasih ini sekarang.
Karena waktu itu keadaannya sangat kacau sekali.
Memang Allah itu maha adil ya, Pak.
Kita dipertemukan kembali berkat istri Bapak.
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih.
Ibu, terima
Kasih.
Maksud Ibu mengajak kami ke sini ada apa?
Tarjo, bagaimana seandainya kalau Bapak memiliki restoran ini?
Bagaimana perasaan Bapak?
Mungkin bagi kami hanya mimpi.
Ini buat Bapak.
Ini adalah kunci restoran ini.
Tapi Bu, saya benar-benar.
Pak Tarjo, kalau waktu itu Bapak tidak menolong saya,
Mungkin saya tidak akan pernah bisa membeli restoran ini.
Tapi Bu, saya menolong Ibu.
Ibu sudah banyak membantu kami, terutama istri saya.
Saya tahu Bapak ikhlas.
Justru dengan keikhlasan Bapak membuat saya yakin.
Kalau restoran ini berada di tangan Bapak,
Restoran ini akan maju.
Saya mohon, Pak, jangan tolak kepercayaan saya.
Engkau Maha Pengasih lagi Penyayang.
Engkau tahu mana yang salah, mana yang benar.
Nak, ini adalah rezekimu, nak.